Di jalur pantai selatan Jawa Barat terdapat beberapa pantai yang menarik untuk dikunjungi.
Pantai-pantai ini memiliki keindahan yang berbeda yang bisa dijadikan tempat beristirahat di kala mudik.
Seperti pantai yang terdapat di Cianjur dan Garut berikut ini.
Salah satu kelebihan mudik melalui jalur pantai selatan di Jawa Barat adalah pantai-pantai yang indah.
Salah satunya adalah Pantai Cemara yang berada di Kampung Cipanglay, Cidaun, Cianjur,
Yang berjarak sekitar 100 km dari Bandung melalui jalur Ciwidey.
Deretan pohon cemara di tepi pantai yang teduh menjadi tempat yang asyik untuk bersantai.
Di sana kita bisa duduk-duduk sambil menikmati gulungan ombak pantai selatan.
Namun karena ombaknya cukup besar, terdapat rampu yang melarang para wisatawan untuk berenang.
Para pengunjung di sini hanya diperbolehkan bermain air di tepian.
Selain itu, ada juga aktivitas lain yang seru.
Yaitu mengendarai motor ATV di pinggir pantai.
Sambil naik ATV, kita bisa merasakan sensasi mengendarai motor di atas jalanan berpasir.
Sambil menikmati panorama lautan lepas yang luas. Cukup memuaskan sih ya.
Pantai Cemara ini baru dibuka menjadi objek wisata pada 2020 lalu.
Dan di bawah hutan pohon cemara ini juga para pengunjung diperbolehkan.
Kalau untuk tarif untuk camping di sini.
Tiket masuk biasa 5.000 per orang.
Terus ngecamp 15.000 per tenda.
Di jalur pantai selatan Jawa Barat terdapat pantai lainnya yang tidak kalah menarik.
Yaitu Pantai Rancabuaya yang berjarak 26 km atau sekitar 45 menit waktu perjalanan dari Pantai Cemara.
di pantai yang berada di bawah pantai pantai ini berada di bawah pantai
Caringin, Kabupaten Garut itu terdapat banyak karang.
Sehingga para pengunjung hanya bisa bermain air di bibir pantai.
Banyaknya karang itu juga membuat ombak pantai selatan yang terkenal besar dan tinggi terpecah lebih dulu sebelum menepi.
Terdapat beberapa spot untuk menikmati pantai ini.
Di antaranya ada juga yang dekat dengan parkiran perahu nelayan.
Anak-anak lebih bebas bermain, maksudnya lebih rada aman gitu.
Terus suasananya nyaman, bagus.
Selagi mudik atau libur lebaran mengunjungi tempat wisata di jalur Pansela, Jawa Barat ini.
Bisa menjadi pilihan untuk beristirahat sejenak sebelum melanjutkan perjalanan.
Keindahan pantai lebih bisa dinikmati jika tidak banyak sampah yang berserakan.
Tidak hanya merusak pemandangan, tapi sampah juga merusak ekosistem pantai.
Untuk itu, kebersihan pantai sebaiknya kita jaga bersama.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Garut, Jawa Barat.